Ketua Bawaslu Rahmat Bagja menegaskan sistem penyimpanan data pemilu yang ada di Bawaslu aman.
Menurut Rahmat, pihaknya bekerja sama dengan seluruh pihak termasuk Badan Siber dan Sandi Negara.
Serta tim Siber Polri untuk menjamin keamanan data.
Kerjasama dengan yang pengampu, misalnya BSSN, tentu juga dengan divisi Cybercrime Mabes Polri.
Untuk mengamankan sistem data di Bawaslu, server di Bawaslu seperti apa.
Pasti kita akan melakukan itu. Itu akan dilakukan pada beberapa bulan ini ke depan.
Sudah aman, insya Allah aman sih di Bawaslu.